Potong dari besar masih anak lagi, mungkin abang bisa jelaskan biar BAP. Kami melihat penyidik sudah berusaha untuk memenuhi hak-hak dari anak ini, makanya kami serahkan itu ke penyidik. Ketika nanti ada yang
Mungkin tidak sesuai, nanti kami akan komunikasikan. Sampai saat ini penyidik sangat baik untuk.
Mengurus atau.
Memeriksa klien kami sebagai anak. Ya, hak pendidikannya sedang di.
Diskusikan oleh pihak keluarga, yang jelas memang kemarin pengunduran diri itu inisiatif dari.
Anak sendiri dan keluarga, dan memang ini demi kebaikan anak dan pihak sekolah Tarakanita.